Aduh. Abalatak kieu.
Ya, Pak Rete.
Kekuatan siluman ular itu pasti sangat dahsyat sekali.
Lihat, tenaganya maha dahsyat.
Kandang kambing saja berantakan.
Lihat acak adut begini tuh.
Iya, Pak Rete.
Tadinya di dalamnya teh kan ada kulkas, TV, karpetnya.
Lu lihat tuh, palanya ada kondenya.
Kayak wong ya.
Tapi ada ekornya.
Lah mana gue tahu.
Tapi ngapain tuh ya siluman ular ngumpet-ngumpet ke rumah Ibu Messi?
Jangan, jangan, jangan, jangan ya.
Kepo, ada pisang kepok.
Kok gua gemeteran?
Gue sisik mukanya tuh.
Ya ampun.
Itu orang apa orang?
Kabur.
Nih.
Lo gue sih.
Bang Ustadz.
tabur aja deh
eh apaan sih
Apaan sih? Enggak, gua duluan.
Gua dulu.
buat ibu messi
buat umur berharga
buat ibu messi
Tuh.
Enggak boleh kayak gitu.
Bu Messi.
Baru.
aduh bu messi
aku hubungan nih
lepas ini aduh
Depan rumah Tante Messi.
Bawa bunga segala.
mau ngelambar nih
Mami udah siap, ayo kita jalan-jalan yuk.
Mami jangan dibuka, Mami.
Heh, masa jangan sih kita pergi ke mall?
Ih, gimana sih kalau kita nggak buka pintunya, kita nggak bisa pergi tau ah.
Ih, Zara awas dulu. Mami mau lihat tuh.
Ih, tunggu sebentar.
Ah! Aduh, banyak amat ini cowok-cowoknya.
Aku mau ngelamar.
Eh, gugup.
Mau ngelamar gimana ceritanya? Kuci kuci kuci.
Aduh, aduh, Zara.
Saya mau ngelamar.
Tuh kan, Mami.
Aku bilangin.
Jangan dibuka pintunya.
Terus gimana dong? Mereka itu masih di luar pasti sampai malam.
Kita mau pergi gimana dong, Zara?
Lewat pintu belakang aja, Mami.
Oh iya, kita punya pintu belakang.
Ya udah, yuk yuk.
Bu Messi, aku hubungan nih. Aduh.
Berisik lu apaan sih, Kak?
Gua dulu, gua dulu. Mbak, Saya ngambil.
Kasih Bu Messi. Bunga nih, Mbak.
Anu.
Kita harus kabur lewat jalan belakang.
Kayaknya om om itu nggak tahu kalau kita punya pintu belakang.
Kayaknya om-om itu nggak tahu deh kalau kita punya pintu belakang.
Ya udah yuk, kita kabur aja yuk.
Bu Messi, aku mau lamar kamu.
Bu Messi, buka Bu Messi.
Jangan pergi, Messi.
Bu Messi, Bu Messi.
Jangan pergi, Messi sayang. Messi sayang.
Pergi, Messi.
Iya.
Messi.
Enggak.
Mami takut banget.
dia lagi kicar sama orang orang itu
Messi mau ke mana sih ya?
Mbak Messi kenapa lari-lari ya?
Ini Mbak Messi ini ketakutan banget.
Masalahnya lagi kejar sama cowok-cowok itu.
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Iya kenapa, Abah kenapa?
Ntar aja nyeritainnya.
Yang penting kita cari tempat aman dulu yuk.
Gara-gara lu sih.
Padahal gue pengen ngelamar dia.
Lu mah nggak pantas.
Kalian tuh gak pantas.
Yang lebih pantas tuh gue.
Eh, gue yang lebih pantas, tau nggak?
Udah, berisik.
Daripada ribut, daripada berantem.
Mending kita tongkrongin ke rumahnya Messi sayang.
Kamu tahu nggak? Ini bukan waktu yang tepat.
Untuk mampir ke rumahnya Mbak Messi tahu.
Ada apaan, cerita dong, Mbak?
Iya, kamu lihat kan tadi sendiri kan cowok-cowok itu ngejar-ngejar Mbak.
Ya makanya itu kenapa mereka pada ngejar Mbak?
Mereka itu mau ngelamar Mbak.
Semua cowok itu ngelamar, Pak.
Kok bisa sih, Pak?
Yang namanya Messi suka Siri nih.
Kecantikan paripurnanya merajalela ke mana-mana.
Ke seluruh mancanegara.
Jadi ya bisa aja kalau cowok-cowok itu ngejar Mbak.
Lah, lah, lah, kan Mbak sendiri bukan yang pengen dilamar sama cowok.
Iya, Mbak itu mau, tapi jangan keroyokan gitu dong.
Satu-satu kalau keroyokan.
Nggak mau ah.
Luntur deh makeup gara-gara lari.
Nampak? Tancap, tancap, kebiasaan tancap.
Touch up dulu deh.
Hah? Ini apaan, Pak?
Mbak ikutan pesugihan ular juga kayak Ana?
Demi mendapatkan kecantikan, iya gitu, Bah. Iya.
Bukan, itu beras.
Mbak, Mbak, gak usah ngeles deh, Mbak.
Ini udah ada buktinya loh, Pak.
Untuk mendapatkan pasangan hidup baru.
Mbak tega melakukan seperti ini.
Kamu itu sembarangan deh nuduh yang enggak-enggak.
Itu cuman beras sisik ular biasa.
Ini buktinya loh, Bah, ini.
Itu beras biasa.
Gak perlu pakai pesugihan atau ikut-ikutan.
Apalah sasak sisik susuk saik sok.
Dari sananya Mbak Messi Hoba ini udah cantik.
Mami, Om Dodi.
Nih, habisin nih.
Punya om nuduh Mbak yang enggak-enggak.
Nuduh mami yang enggak-enggak.
Emang kenyataannya ini.
Oh, nggak percaya banget.
Ini cuma beras biasa.
Doang diribetin.
Wah, ini sih mesti dilaporin ke Pak RT.
berapa banyak sekarang
Tenaganya maha dahsyat. Kandang kambing saja berantakan.

Pak Rete, itu teh kandang kambing.
Waktu ada kambingnya di sini.
Itu dia. Tadi itu banyak, cuman kayaknya kabur nih.
Eh, Pak Rete malah dipanggilin kambingnya.
Takutnya mereka pada kabur ketakutan.
Iya kalau cuma kabur, Pak Rete.
Tapi kalau dimakan sama siluman ular kumaha?
Waduh, jangan sampai deh.
Itu banda saya kuncian satu-satunya.
Lagian kalau ularnya peluk mereka, ularnya keracunan.
Ih, Pak Rete, apalagi itu ada kambing jagoannya Pak Rete tuh si Aris.
Kambing yang jambulnya pirang itu.
Itu teh kan bagus banget, Pak Rete.
Itu kojo saya kambing itu doyan.
aduh karunya parete
kamaran aja kambingnya karunya pisah
aduh kondisinya sama
itu dia apartemen seluruh barat irrigation
dalam kabur perani maka kelupanya menutup denganensa

aduh si fatih
Aduh.
Om RT.